Lebih anak-anak di Jember, Jawa Timur pada Jumat malam mengikuti launching solawat dan doa anak Jember yang dilakukan secara daring.
Pada acara ini, anak-anak dari lintas agama juga hadir sebagai bentuk kerukunan.
Acara tersebut mendapat penghargaan dari Museum Rekor Indonesia karena banyaknya anak yang ikut.
Terbebas dari wabah COVID-19 dan anak-anak bisa bersekolah dengan tatap muka menjadi doa utama anak-anak dari lintas agama saat pemerintah daerah menggelar launching solawat dan doa anak Jember.
Anak-anak beragama Islam, Katolik, Kristen, Hindu, dan Buddha satu persatu berdoa sesuai keyakinan masing-masing di hadapan Bupati Jember serta 12.360 peserta lainnya.
Yang dilakukan secara daring dari berbagai pondok pesantren dan kantor-kantor pemerintahan yang ada di 31 kecamatan di Jember.

anak anak beragama islam katolik kristen hindu dan buddha satu persatu berdoa sesuai keyakinan masing masing di hadapan bupati jember

anak anak beragama islam katolik kristen hindu dan buddha satu persatu berdoa sesuai keyakinan masing masing di hadapan bupati jember